Selamat pagi semuanya.
Kamu kenapa sih kamu senang banget kayak menang lotre?
Ngapain sih kamu peluk dia?
Gak penting banget.
Nona bisa ketemu sama Pak Maman lagi.
Neng.
Berilah aku umur panjang supaya bisa menemui anak dan cucuku lagi.
Kabulkan doaku, ya Allah.
Sini duduk, Nak.
Bu, ini buat tambahan uang belanja.
Kan sekarang di rumah kita ada anggota yang baru.
Jadi mudah-mudahan ini ada manfaatnya.
Walaupun ibu sebel banget sama keluarganya Irwinsyah.
Ibu tuh kepengen dia cepet-cepet pergi ke Amerika.
Lama-lama tinggal di sini ibu nggak tahan.
Bu, Ibu nggak usah terlalu mikirin mereka, Bu.
Biar bagaimanapun, sekarang hidup mereka susah, Bu.
Kita sabar, mudah-mudahan nanti Allah kasih yang lebih baik.
Ibu nggak pernah ngiri sama harta kekayaan keluarga Irwinsyah.
Kamu tahu kenapa?
Karena ibu punya kamu.
Kamu adalah harta yang paling berharga buat ibu.
Dan semua ibu pasti akan melakukan hal yang sama.
Kalau anaknya itu pintar, baik, soleh, dan yang pasti ganteng seperti kamu.
Tapi kan apa yang aku lakuin semuanya berdasarkan didikan yang ibu kasih dari kecil dulu.
Jadi yang hebat itu ibu sebenarnya.
Nara, apa Bianca bisa memuji anaknya seperti ibu?
Apa bagusnya sih, Nara?
Bagusan juga anak aku.
Ya ampun, Nona, Nona.
Bisa-bisanya kamu tidur pulas di sini.
Pasti kamar di sini kekecilan.
Dan kamu harus berbagi dengan mama kamu.
Kalau Nona udah pergi, pasti.
Juga nggak perlu dia.
Tapi kenapa
saya mengingatkan mimpiku
Dengan semua.

Badan.
Tiketnya Tante Retno mana?
Nganter ini siang.
Kalau kamu nggak percaya,
Hubunginya sendiri deh.
Kalau nanti siang tiket itu nggak ada,
Aku bilang sama semua orang.
Kalau Papa udah bohongin kita.
Saya mesti cari uang penggantinya.
Bapak di mana nih?
Loh, Bapak kan kerja, Mas.
Tapi kayaknya Bapak mau keluar deh.
Ada orang yang nggak suka.
Kalau Bapak kerja di tempatnya musuh.
Sebentar lagi juga kita akan pindah.
Dari rumah kamu yang kecil ini.
Akhirnya nih tempat kita tenang lagi.
Aku berangkat dulu ya.
selamat pagi semuanya
Nona.
Duduk. Ngapain sih kamu?
Gak penting banget.
Saya pamit.
Memangnya anak balita makan bubur kacang hijau.
Makanya itu ditiup dulu, jelas-jelas panas. Gimana sih kamu?
Ayo, saya berangkat dulu semuanya. Assalamualaikum.
Nara, waalaikumsalam. Hati-hati ya, Nak.
Alah, bilang aja mau nyusul katanya.
Wah, kalau gini terus gimana mau sukses coba sama katanya.
Ya ampun, Tanya kok cepet banget hilangnya sih?
Udah tinggal serumah tapi kok nggak bisa nganterin dia kerja ya?
Selalu sial emang.
Astagfirullah.
Nanti sore kita kencan ya?
Nanti sore kita kencan.
Kalau mau tahu pokoknya kita kencan ya.
Maksudnya apa kencan?
Apa sih? Kencan apa? Maksudnya apa?
Kencan, Nara, dating. Kamu nggak ngerti, nggak pernah ya?
Oh, kasihan, nggak pernah kencan ya seumur umur ya.
Pokoknya nanti sore setelah kamu pulang kantor, kamu kencan.
Kok, gue gak mau tahu.
Tunggu, tunggu, sebentar, sebentar, sebentar. Ini kamu salah paham. Kamu salah paham. Ya.
Kemarin itu aku bilang kita pacaran supaya aku bisa nolongin kamu waktu kamu ribut sama Jody.
Nggak ada maksud apa-apa.
Ya, bodo amat. Tetap aja, kamu harus bisa pegang omongan kamu. Pokoknya ntar malam kita kencan, ya.
Oh, sembarangan. Enak aja ngatur orang sembarangan. Kencan-kencan nggak akan. Nggak. Aku nggak mungkin datang dan nggak akan datang. Enak aja.
Coba aja kalau nggak berani.
Awas kamu nggak datang ya.
Lama-lama nih aku bisa mati muda, tau nggak?
Awas juga kalau kamu berani mati muda.
Pokoknya nggak mau tahu, nanti pulang kerja aku mau ngedate sama kamu.
Sabar, istighfar aja.
Nara, Nara. Belum tahu sih dia, kalau dia nanti kencan sama aku, pasti dia bakal lulus kencan sama katanya.